Dede itu tidak akan pergi jauh.
Emangnya dia mau tinggal di mana?
Eh, Dadang Pancong.
Jangan sok tahu kamu, belum tentu.
Kalau memang Dede teh berniat mau pulang.
Dia pasti sekarang udah di rumah.
Aceng bener dong.
Masalahnya dari yang saya dengar itu.
Kalau Maeros itu lebih memilih.
Datang ke pernikahannya si Encuy.
Ketimbang pernikahan cucunya sendiri si Dede.
Dede itu udah sakit hati.
Karena Maeros tuh lebih milih.
Pak, Sobri mau ke Cidahu.
Ngapain kamu ke sana?
Dede belum ketemu, Pak.
Ngajar orang buta nyuruh melihat.
Tanda yang datang.
Ya tetap tidak terlihat.
Kasian Maeros, Pak.
Sudah, terserah kamu kalau mau ke sana.
Terserah kamu. Siap.
Ustadz RW. Kalian.
Buka dong atuh jaketnya.
Masa kamu malu sih pakai kaos kebanggaan kamu?
Ada yang lucu ya?
Emang bener kan, Kum?
Ya udah, gak ada yang lucu.
Iya, Ceng, kamu hebat.
Iya, Cing, buka dong. Iya, Cing, buka.
Pak RT Dadang.
Pak RT Akum.
Untuk menyampaikan ke RT RT lain.
Untuk saling mengkoordinasi menjaga keamanan.
Karena saya mau ke Cidahu.
Untuk menyelidiki kasus.
Oh, berarti si Dede belum pulang atuh.
Kalau soal itu, saya masih menganalisa.
Itu sebabnya saya meluncur ke TKP sekarang.
Tapi tolong pesan saya tadi disampaikan ke RT.
Saya permisi dulu.
Si Dede ke mana nya?
Itu, Mak, pacarnya Ucuy.
Jangan-jangan dia sembunyi di situ, Mak.
Ce, Ida udah nyari ke sana sama Maeros.
Kalau gitu panggil Mimin kemari.
Ya udah, Ida panggil Mimin dulu ya, Mak.
Satu-satunya jalan, Dedeh harus ditemukan.
Kalau enggak, Mak Eros akan semakin parah.
Cu, bener kamu gak tahu di mana si Dedeh?
Kamu gak tahu sih, Cu?
Enggak, cucu teh nggak tahu.
Cek, apa cucu teh cari dokter ya?
Iya ya, Mak. Daripada kenapa-napa.
Ya udah panggil dokter cepetan.
Ya udah tuh, assalamualaikum.
Cucu mau ke mana?
Mau panggil dokter, emak masih pingsan.
Manggil-manggilin Dede terus.
cucu juga bingung
Dia itu tidak akan pergi jauh.
Emangnya dia mau tinggal di mana?
Jangan sok tahu kamu.
Kalau memang Dede teh berniat mau pulang, dia pasti sekarang udah di rumah.
Aceng bener dong.
Masalahnya dari yang saya dengar itu.
Kalau Maeros itu lebih memilih datang ke pernikahannya si Encuy.
Ketimbang pernikahan cucunya sendiri si Dede.
Dede itu udah sakit hati.
Karena Maeros tuh lebih.
Milih Encuy daripada Dede.
Makanya Dede kabur.
Kayak kasus kamu dulu dong, Ceng.
Kabur sama EM gara-gara tidak disetujui sama Mas Suha.
Sampai sekarang juga nggak disetujuin atau Kang Dadang.
Kamu tahu aja doi, pinter kamu.
Mas Suha itu terpaksa.
Daripada em hilang.
Lawyer. Hidup pejuang cinta.
Assalamualaikum Opa Ustadz.
Pasti Opa Ustadz lagi nungguin aku yuk.
Opa Ustadz kenapa lagi?
Kok senyumnya gak semangat?
Pak Ustadz lagi banyak pikiran.
Opa Ustadz takut tidak konsentrasi ngajar kamu.
Padahal aku baru aja mau minta tolong sama Opa Ustadz buat bantuin aku ngafalin ayat panjang.
tapi besok saja ya belajar lagi
Belajarnya.
Pak Ustadz mau nenangin pikiran dulu.
Opa Ustadz kelihatannya sedih bingit.
Apa baik-baik saja?
Nggak percaya.
Opa Ustadz mau curhat gak sama aku?
Nanti siapa tahu aku bisa ngasih solusi buat opa Ustadz.
Tidak, tidak perlu.
Opa Ustadz mau menyendiri dulu.
Yaudah kalau gitu Opa Ustadz akunya pulang yuk.
Tapi besok pas aku datang lagi ke sini, opa Ustadz udah mesti semangat lagi.
Nggak boleh sedih-sedih ya.
Mang Ocad, kenapa diam aja?
Istri saya kabur.
Kok Kang Apip malah ketawa?
Ceu Yati nggak jualan.
Kasian deh Mang Ocad.
Jangan meledek atuh.
Kalau udah tua mah jangan kegeeran.
Jangan sok ganjen.